Informasi selanjutnya, ahli poligraf menjelaskan dari 5 terdakwa yang menjalani tes poligraf,
Hasil tes minus terdakwa Putri Candrawati paling tinggi, yakni skor minus 25.
Dalam tes poligraf, hasil tes minus artinya terperiksa terindikasi tidak jujur atau berbohong.
Dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak Rabu pagi,
Saksi ahli Aji Febrianto yang merupakan ahli poligraf ini mengatakan hasil tes poligraf kelima terdakwa berbeda-beda.
Hasil tes plus artinya terperiksa terindikasi tidak berbohong.
Sementara hasil tes minus artinya terperiksa terindikasi tidak jujur atau berbohong.
Aji merinci hasil tes terdakwa Ferdy Sambo minus 8, Putri Candrawathi minus 25, dan Richard plus 13.
Terdakwa Kuat Ma'ruf dan
Ricky disebut dua kali menjalani tes poligraf.
Hasil pertama Kuat Ma'ruf plus 9 dan tes kedua minus 13.
Sementara hasil tes pertama Ricky plus 11 dan plus 19.
Dalam tes poligraf tersebut, Putri ditanya apakah berselingkuh dengan Yosua dan dijawab tidak.
Hasil tes mengindikasikan terperiksa tidak jujur.
Saudara Kuat, pertanyaan relevannya adalah apakah kamu memergoki
Persetubuhan Ibu Putri dengan Joshua.
Apa jawaban dia?
Berarti dia memergoki.
Tidak melihat ya?
Kalau terdakwa Sambo apa? Terindikasinya apa?
Kalau minus apa?
Terindikasi sebutin aja.
Kalau terdakwa Putri.
Kalau terdakwa kuat.
Terdakwa Kuat jujur dan terindikasi berbohong.
Untuk Saudara Ricky pertanyaannya sama seperti Saudara Kuat Ma'ruf dan hasilnya dua-duanya jujur.
Hasilnya dua-duanya jujur.
Saudara Richard, pertanyaannya apakah kamu memberikan keterangan palsu?
Bahwa kamu menembak tubuh Joshua.
Saudara Richard menjawab tidak.
Jawaban Richard ini tidaknya ini jujur.
Memang Richard ini menembak Joshua.